Ya, 18 bulan sudah perang dagang antara Amerika Serikat dan Tiongkok berlangsung.
Tensi antara kedua negara dengan kekuatan ekonomi terbesar di dunia ini.
Memberi dampak ketidakpastian ekonomi global termasuk ke Indonesia.
Kontraksi ekonomi bahkan sempat mengarahkan beberapa negara masuk ke lembah suram resesi.
Kesepakatan dagang fase pertama telah dilakukan.
Apa selanjutnya, bagaimana dampaknya, dan ke mana arahnya?
Selengkapnya akan kami bahas dalam segmen Newsroom Talks berikut. Dan telah bersama saya sore ini Yose Rizal Damuri, Kepala Departemen Ekonomi CSIS Indonesia. Selamat sore. Selamat sore. Bang Yose, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Tadi kita sudah sama-sama mendengar pernyataan dari Presiden Donald Trump, kemudian Steve
Amerika Serikat. Kalau Anda melihat di sini dari kesepakatan dagang fase pertama,
Dan juga inti dari poin-poin yang telah dijabarkan sebelumnya.
Siapa yang paling banyak diuntungkan?
Pertama kita lihat dulu yang pasti diuntungkan adalah semua ekonomi global ya.
Tentunya ini mengurangi ketidakpastian yang selama ini ada selama 18 bulan terakhir.
Jadi dengan ketidakpastian yang berkurang, makin pasti, makin banyak investasi yang akan ditanamkan.
Di dalam perekonomian, aktivitas perekonomian juga akan.
Menjadi berjalan lagi sehingga ekonomi global juga meningkat.
Kalau ekonomi global sudah meningkat, permintaan juga meningkat.
Ya, mudah-mudahan semua negara juga akan mendapatkan keuntungan.
Intinya semua negara mendapatkan dampaknya begitu ya.
Karena juga selama 2 tahun kira-kira kita sudah mendapatkan dampak yang cukup signifikan terhadap pertumbuhan ekonomi.
Betul, tetapi kita harus lihat juga ada tetapinya nih.
Kan tadi yang positifnya ya, ada negatifnya juga di sini dengan kesepakatan ini.
Dengan kesepakatan ini sebenarnya salah satu hal yang bisa kita lihat adalah.
Sistem perdagangan dunia semakin lama makin terancam.
Jadi kalau dulu-dulu orang ada dispute, ada permasalahan itu dibawa ke WTO.
Kalau sekarang ada dispute seperti ini saling
Tidak bisa mengintervensi di situ.
Bukan tidak bisa mengintervensi, mereka yang terlibat dengan dispute atau tensi ini.
Ini masing-masing menjalankan sendiri-sendiri dengan cara bilateral seperti ini.
Yang ada adalah yang kuat akan mengintimidasi yang lemah.
Nah, kalau Anda melihat dari kesepakatan dagang fase pertama ini, apakah sifat Amerika Serikat yang melunak dan Tiongkok mengalah?
atau bagaimana sebetulnya
Kelihatan sekali bahwa ini adalah intimidasi.
Ini bukan negosiasi sebenarnya.
Dan kemungkinan Amerika Serikat karena melihat ini cukup berhasil.
Bahkan berhasil untuk membuat Tiongkok untuk mengekspor lebih banyak.
Atau sorry, mengimpor lebih banyak dari Amerika Serikat.
Sebanyak 200 miliar.
Itu kan artinya mereka merasa ini berhasil nih.
Untuk meningkatkan ekspor mereka ke Tiongkok.
Untuk mengurangi defisit perdagangan.
Dia akan bisa menggunakan model ini terhadap mitra mitra dagang yang lainnya.
Jangan salah bahwa ada puluhan negara-negara lainnya yang punya trade deficit dengan Amerika Serikat.
Maksud saya kebalikannya.
Ya, trade surplus dengan Amerika Serikat.
Dan itu bisa dilakukan termasuk juga untuk ke Indonesia.
Dan ini sudah dilakukan sebenarnya ke Kanada, ke Meksiko, ke Uni Eropa bahkan.
Lewat USMCA begitu ya, Argentina, Kanada, dan lain-lain.
Iya, bisa lewat itu.
Atau secara bilateral yang menggunakan misalnya waktu dengan Indonesia GSP-nya diancam untuk dicabut.
Jadi Anda mengatakan ini intimidasi begitu ya, bukan negosiasi.
Intimidasi, bukan negosiasi.
Kalau misalnya ini adalah intimidasi dan Tiongkok kemudian yang cenderung menganggukkan begitu intimidasi tersebut.
kira kira langkah apa yang akan dilakukan tiongkok ke depannya
Apakah cenderung tetap melunak atau mengalah?
Tiongkok mengiyakan? Karena pertama, dependensi Tiongkok terhadap Amerika Serikat lebih besar daripada sebaliknya.
Ketergantungannya lebih besar.
Sebagai pasar ataupun sebagai sumber bahan baku.
Yang kedua, mereka juga melihat ke depan.
Ada keinginan bagi Tiongkok itu bukan hanya untuk mendominasi atau mempunyai dominasi yang lebih besar di perekonomian atau perdagangan.
Tapi juga di teknologi.
Dan mereka sekarang ini sebenarnya sudah mengarah ke sana gitu ya.
Ketika kita bicara teknologi 5G, itu kita bicara tentang teknologi Tiongkok.
Tiongkok yang terdepan.
Nggak akan mungkin mereka bisa mencapai dominasi ini atau memberikan kontribusi yang lebih banyak.
Kalau tidak didukung oleh banyak negara lainnya, termasuk Amerika Serikat.
Jadi ini jangka panjang buat mereka.
Jadi jangka panjangnya sebetulnya akan lebih baik untuk Tiongkok jika mengikuti apa yang diinginkan oleh Amerika Serikat.
Paling nggak ya dengan adanya seperti ini kan mereka nggak lagi masuk di dalam white, di dalam.
Negara-negara lain yang juga menentang teknologi 5G dari Tiongkok termasuk Jepang ataupun juga Australia, Uni Eropa.
Mungkin akan lebih terbuka terhadap teknologi.
Pak Yose, kalau kita melihat perjalanan perang dagang sendiri dari bulan Desember 2018 begitu hingga 2020.
Sebetulnya banyak sekali volatilitasnya begitu kita katakan begitu, ketidakpastiannya yang terjadi.
Ada gencatan senjata juga sempat dilakukan.
Ini kan intinya adalah Amerika Serikat yang mengklaim atas surplus trade.
Yang didapatkan oleh Tiongkok dan juga tentang kekayaan intelektual yang dirampas oleh Tiongkok dari perusahaan teknologi Amerika Serikat begitu.
Apakah ke depannya nanti dan juga Anda melihat begitu poin-poin utama yang menjadi permasalahan perang dagang ini benar-benar bisa mendapatkan titik temu yang jelas?
Nah, sekarang ini kalau kita lihat memang yang lebih banyak disorot atau difokuskan di dalam fase pertama ini.
Ini lebih banyak untuk perdagangannya.
Bagaimana defisit perdagangan itu diturunkan.

Memang ada mengenai IPR.
Mengenai teknologi transfer. Tetapi
Masih sebenarnya belum.
Menyentuh apa yang selama ini diangkat.
Oleh Amerika Serikat.
Jadi kelihatannya itu semua.
Mungkin hanya dalih Amerika.
Serikat saja, tetapi yang lebih
Penting bagi Amerika Serikat kelihatannya.
Sampai saat ini adalah bagaimana.
Mengurangi defisit perdagangan.
Mereka dengan Tiongkok mengenai.
Masalah currency manipulation.
Mengenai masalah teknologi atau.
IPR itu hanya.
Sehingga di sini.
Trade deal ini nggak banyak.
Menyentuh hal-hal tersebut.
Ini ada dikatakan oleh.
Menteri Keuangan Amerika Serikat bahwa nanti masalah.
Teknologi dan keamanan siber akan.
Dibahas pada fase negosiasi.
Selanjutnya. Ya, masih kita harus lihat.
Dan ada juga poin yang.
Mengatakan jika nantinya.
China tidak memenuhi.
Kesepakatan dagang fase pertama artinya.
Nanti tarif parsial yang saat ini sudah diterapkan.
Bisa dicabut oleh Amerika Serikat.
Bisa seperti itu juga ya. Jadi intinya ini.
Kita masih bisa dikatakan akan.
Masih ada kemungkinan fase dagang.
Pertama ini bisa di cancel atau dibatalkan?
Ya, ada kemungkinan juga.
Seperti itu tentunya apa.
Tetapi yang lebih.
Spekulasi ya, tetapi saya pikir.
Yang dipentingkan oleh administrasi.
Trump adalah bagaimana mengurangi.
Defisit perdagangan. Ini adalah
Salah satu KPI penting nih.
Bagi Trump. Dia mengukur.
KPI-nya sendiri dengan.
Cara bahwa Amerika Serikat.
Akan mengurangi defisit perdagangan.
Dan itu yang akan dia tunjukkan.
Untuk pemilu mendatang.
Pemilu pada tahun ini. Kalau dia berhasil.
Mengurangi defisit perdagangan.
Dengan trade deal ini dia.
Sudah menganggap bahwa dirinya.
Mereka lebih jadi akan lebih.
Percaya diri gitu ya untuk.
Pemilu ke depan. Dan itu yang.
Lebih difokuskan, bukan yang lain-lainnya.
Bukan misalnya masalah.
IPR atau teknologi dan lain-lain.
Yang kelihatan kan apakah defisit.
Perdagangannya turun atau tidak.
Tapi kalau kita melihat data.
Statistik begitu yang menunjukkan bahwa ternyata pertumbuhan.
Ekonomi Amerika Serikat juga melemah akibat perang dagang.
Ini apakah ini kemudian efektif?
Dengan tarif yang diterapkan ke banyak negara.
Untuk kemudian menekan defisit perdagangan.
Yang dimiliki oleh Amerika Serikat?
Ya, seperti yang tadi saya katakan.
KPI dia, dia mengukurnya.
Dengan defisit tadi salah satunya.
Dan satu lagi mungkin Wolves.
Kalau yang kinerja.
Wall Street-nya sudah bagus.
Sementara yang trade deficit ini masih kurang.
Mereka tentunya harus.
Mengurangi defisit ini.
Biayanya itu sendiri untuk konsumen sebenarnya.
Yang banyak menanggung. Ada sekitar.
Diestimasi sekitar 40 sampai 50.
Miliar dolar tahun kemarin.
Biaya yang ditanggung oleh konsumen.
Pak Yose, kita sama-sama tahu bahwa
Defisit neraca perdagangan Amerika Serikat.
Tidak terjadi di Amerika Serikat saja, tapi juga.
Bukan hanya dengan Tiongkok.
Tahun 2019 ini ternyata defisit begitu 3,2 miliar dolar.
amerika serikat terakhir desember dua ribu sembilan belas
Kita akan bahas nanti dampaknya apa untuk Indonesia.
Negara-negara berkembang lainnya.
Usai jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Dan saya masih bersama dengan.
Bung Yose Rizal Damuri.
Kepala Departemen Ekonomi dari CSIS.
Kita masih membahas soal babak awal.
Kesepakatan dagang antara Amerika Serikat.
Dan Tiongkok begitu.
Bang Yose, nanti kita akan bahas bagaimana dampaknya terhadap
Neraca dagang Amerika Serikat dan juga neraca dagang.
Indonesia yang defisit lagi di bulan Desember.
Tapi kita akan bergabung dulu ke rekan kami.
Ada Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia.
Akan melaporkan bagaimana.
Angka penutupan indeks harga saham gabungan hari ini.
Selamat sore Ruli, bagaimana IHSG?
Perjalanannya pada hari ini dan sektor apa yang
Paling cuan begitu di tengah kesepakatan dagang.
Fase pertama yang sudah diteken oleh Amerika Serikat.
Dan juga Tiongkok.
Sebelum kita bahas kira-kira sektor apa yang memberikan
Cuan kepada pergerakan.
Perekonomian Indonesia. Kita lihat pada
Pembukaan sesi pembukaan pagi hari tadi.
Aldi dan juga pemirsa.
Indeks harga saham gabungan dibuka terkoreksi 0,5.
Dan kemudian pada penutupan sesi.
Pertama juga kembali terkoreksi 0,1.
Dan kalau kita melihat bagaimana.
Kinerja lantai bursa Indonesia cukup rendah.
Dibandingkan kinerja lantai bursa.
Di mana mayoritas benua Asia.
Yang memang berada pada.
Zona hijau, di mana perang dagang.
Antara ataupun kesepakatan dagang.
Antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Ternyata mematik aksi beli investor.
Ya, mayoritas di benua Asia.
Dan kalau kita melihat bagaimana perkembangan.
Kesepakatan dagang antara Amerika Serikat.
Dan juga China ini, di mana Trump akhirnya.
Memutuskan untuk mengurangi.
Bea masuk barang-barang Cina.
Dan juga China akhirnya juga.
Memutuskan untuk membeli barang-barang dari Amerika Serikat.
sebesar dua ratus miliar dolar amerika serikat
Selama 2 tahun ke depan. Dan kita akan
Lihat apakah kesepakatan.
Dagang, kelembutan perdagangan antara Amerika Serikat.
Dan juga China juga akan memberikan.
Penguatan terkait lantai bursa.
Dalam negeri pada penutupan sesi.
Kedua pada sore hari ini kita lihat di IDX.
Hari ini indeks harga saham gabungan.
Ditutup berada pada zona hijau.
Berada pada 2,68 basis point.
Berada pada level 6.286.
Di mana volume perdagangan mencapai 7,5
Miliar di mana volume perdagangan.
Atau nilai perdagangan mencapai 7,
Dari 506 ribu kali transaksi.
Dan selain dari faktor eksternal.
Cukup mempengaruhi bagaimana penguatan lantai bursa.
Ada beberapa faktor internal yang juga cukup memberikan.
Penguatan ataupun
Nilai positif terkait dengan.
Perkuatan lantai bursa.
Pada penutupan sesi kedua sore hari ini.
Ada beberapa sektor yang memberikan
Penguatan antara lain adalah sektor
Industri dasar, barang konsumsi, manufaktur.
Hingga perdagangan. Sementara.
Beberapa sektor yang cukup menekan.
Perkembangan lantai bursa antara lain adalah
Dan juga jasa keuangan.
Nanti kalau saya memperhatikan bagaimana.
Pergerakan lantai bursa sebelum ditutup pada sesi kedua.
Memang sangat fluktuatif, bahkan dari
Penutupan sesi pertama hingga
Penutupan sesi kedua tadi, Aldi juga pemirsa.
Indeks harga saham gabungan.
Mayoritas berada pada zona merah.
Dan ini memang diakibatkan banyaknya aksi.
Jual investor lokal karena melihat bagaimana.
Neraca perdagangan 2000.
Yang dirilis oleh BPS kemarin.
Dari mana neraca perdagangan kita.
Defisit sebesar 3,2 miliar.
Amerika Serikat atau sebesar 44 triliun.
Kinerja dari atau realisasi.
dari ekspor dua ribu sembilan belas
Yaitu hanya sebesar 180 miliar dolar Amerika Serikat.
Amerika Serikat atau turun.
Dan memang data yang dirilis oleh BPS ini.
Cukup membuat Jokowi.
Kalau saya bisa katakan cukup gregetan pada.
Pidatonya pagi hari tadi, di mana
Jokowi menilai adanya keruwetan.
Dalam sistem birokrasi.
Perdagangan dan juga investasi.
Di Indonesia, di mana Jokowi.
Menilai adanya peraturan.
Ataupun undang-undang ataupun.
Peraturan pemerintah dan juga peraturan daerah.
Yang menghambat laju perdagangan dan juga investasi.
Oleh karenanya Jokowi juga mendatangkan.
Adanya Omnibus Law kepada DPR di mana
Diharapkan adanya revisi.
Undang-undang, di mana diharapkan.
DPR bisa merealisasikannya selama
Hari ke depan. Dan tidak hanya itu,
Jokowi juga berharap adanya.
Reformasi di bidang jasa.
Keuangan non-bank seperti asuransi.
Hingga dana pensiun.
Terkait dengan adanya kasus pada Jiwasraya.
Dan juga Asabri, dan mudah-mudahan akan semakin membaik.
Dan terkait dengan jasa keuangan sendiri,
OJK juga pada pasar modal.
Sendiri OJK juga berharap ada juga.
Berencana maksud saya untuk.
Membuat peraturan market maker di mana.
Peraturan market market ini sendiri sudah diterapkan di
Singapura dan juga di Amerika Serikat.
Dan juga diharapkan dengan adanya peraturan ataupun juga market-market.
Sendiri akan semakin meminimalkan.
Terjadinya saham-saham gorengan.
Di mana saham gorengan adalah saham dengan
Volatilitas yang cukup tinggi, namun fundamental.
Dan juga informasinya cukup rendah.
Dan kalau kita melihat dengan adanya Omnibus Law.
Dan juga market-market yang juga akan.
Diterapkan oleh OJK bersama dengan SOR ini.
Semakin memperbaiki kinerja lantai bursa.
Besok pada penutupan minggu ini.
Baik, Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan dari Bursa Efek Indonesia.
Terima kasih atas informasi Anda ditutup.
Begitu ya. Tadi kita berhenti pada.
Neraca dagang yang juga tadi menjadi sentimen.
Penggerak IHSG pada hari ini.
Bung Yose, kalau Anda melihat.
Neraca dagang 2019 kemarin, Amerika Serikat.
Dan juga Tiongkok ini masih menjadi.
Mitra dagang utama Indonesia begitu.
Kedua negara adidaya ini.
Dan juga pemerintah Indonesia nampaknya juga cukup praktikal.
Untuk menangkal efek.
Dari perang dagang antara kedua negara ini.
Kalau Anda melihat pendapat Anda.
Nantinya akan efek terhadap neraca dagang masing-masing.
Negara tersebut termasuk Indonesia bagaimana?
Maksudnya. Ini kesepakatan ini.
Seperti tadi saya katakan, memberikan
Kepastian ya yang lebih. Tetapi kita
Juga harus ingat bahwa ada.
Di sana. Pengalihan perdagangan.
Di mana kalau misalnya.
Membeli 200 miliar.
Barang dari Amerika Serikat.
Itu artinya mereka Tiongkok ini.
Tidak membeli dari negara yang lain.
Artinya dialihkan yang tadinya mungkin.
Disuplai dari Indonesia, disuplai dari
Kanada, disuplai dari negara-negara.
Yang lain ini dialihkan ke Amerika Serikat.
Artinya kita sebenarnya.
Punya kemungkinan untuk mendapatkan.
Dari pengalihan perdagangan ini.
Apalagi kita lihat beberapa.
Di list produk-produk yang
Diharuskan tadi itu termasuk.
Misalnya juga barang-barang.
Gitu ya. Kemudian juga.
Padahal minyak nabati kita seperti palm oil.
Kita tuh banyak diekspor ke
Sekarang harus dialihkan untuk menampung.
Minyak kedelai dari Amerika Serikat.
Jadi bisa dikatakan kalau dulu kita mencari.
Peluang dari perang dagang, artinya dengan.
Kesepakatan dalam fase pertanian ini peluang itu.
Bisa jadi berbalik Begitu. sudah berbalik sekarang ini.
Mencari peluang dari perang dagang.
Nggak berhasil. Ini sekarang.
Ada bukan peluang, ada.
Ancaman dari kesepakatan.
Ini yang kemungkinan.
Akan terjadi gitu loh.
Jadi malah kita memang kita kehilangan.
Kesempatan di situ. Tapi kalau kita melihat
Resolusi terbaik yang
Antar kedua negara karena sampai saat ini sebetulnya.
Sebetulnya kan belum bisa ditemui antara kedua negara.
Tersebut. Ke depannya sebetulnya bagaimana Pak?
Ya seharusnya ini semua kalau memang.
Ada permasalahan perdagangan.
Ataupun permasalahan hubungan.
Ekonomi, bawa ke tingkatan multilateral.
Yang biasa dilakukan oleh.
Banyak negara lainnya. Di
Kemudian dicapai yang.
Berdasarkan aturan yang ada.
Kalau ini kan sekarang enggak. Kedua.
Yang Amerika Serikat langsung.
Ini yang nggak bisa ke depan-depannya.
Akan seperti itu terus karena.
Jadinya yang besar itu.
Akan mengintimidasi dan membuli.
Negara-negara yang lebih lemah.
Let's say kalau ada nantinya penghapusan tarif
Dan juga Tiongkok. Apakah kemudian itu
Akan malah menimbulkan ancaman yang lebih lagi.
Bagi negara-negara emerging market.
Kalau memang penghapusan tarifnya.
Sih nggak ada masalah. Tetapi.
Kewajiban untuk membeli dari satu.
Negara tertentu. Itu yang
Dari Tiongkok untuk membeli dari Amerika.
Serikat. Artinya Tiongkok.
Juga harus mengurangi membeli dari.
Negara yang lain. Padahal mungkin.
Membeli dari Amerika.
Serikat tuh nggak kompetitif gitu loh.
Nah, ini yang bermasalah yang membuat.
Dan itu juga yang sempat menjadikan Tiongkok kemudian.
Dituduh oleh Amerika Serikat memanipulasi.
Lebih murah kemudian lebih banyak dibeli.
Nah, kalau Anda melihat Amerika Serikat yang kemudian.
Mencabut pernyataan tersebut, apakah
Ini langkah yang bijak begitu sebelum sudah.
Mengeluarkan pernyataan bahwa.
Tiongkok manipulasi mata uang lalu dicabut.
Pernyataannya, padahal hal tersebut mungkin.
Secara kasat mata bisa kita lihat.
Memang sebenarnya kita tadi saya.
Katakan bahwa aturan yang ada ini kan.
WTO ya. Tetapi banyak loophole di
Di dalam aturan-aturan.
Tadi yang dimanfaatkan.
Oleh negara-negara, terutama negara.
Berkembang seperti Tiongkok.
Dan ini yang tidak disenangi oleh Amerika.
Solusi yang paling baik adalah memperbarui.
WTO ataupun memperbarui.
Perdagangan internasional, bukan dengan.
Intimidasi yang sekarang ini terjadi.
Oke. Nah, kemudian ada beberapa.
Poin penting lainnya yaitu komitmen untuk.
Membasmi maraknya barang palsu, kemudian.
Komitmen untuk meningkatkan akses pasar China ke.
Perusahaan jasa keuangan dan juga menghilangkan label.
Manipulator mata uang ke Cina tadi sudah kita.
Katakan begitu. Tapi kalau Anda melihat.
Kesepakatan dagang fase kedua nanti.
Bulan November 2020 akan diadakan.
US election. Apakah ada
Kemungkinan fase kedua kesepakatan dagang.
Atau damai dagang ini akan benar-benar terjadi?
Dan apakah setelah fase kedua
Akan ada fase-fase selanjutnya menurut Anda?
Hampir sama saja, memang tidak.
Memfokuskan pada isu-isu.
Yang sebenarnya gitu ya, isu.
Subsidi misalnya. Ini.
Di dalam kesepakatan pertama.
Karena subsidi di Tiongkok itu besar-besaran.
Lebih banyak fase kedua juga akan fokus.
Kepada keharusan Tiongkok.
Membeli dari Amerika Serikat. Mungkin.
Nambah lagi 200 miliar lagi gitu ya.
Dan ini yang akan mendistorsi.
Lagi perekonomian dunia.
Lebih jauh lagi bahkan.
Seperti itu, karena nanti ini bisa.
Digunakan oleh Trump misalkan.
Untuk di dalam pemilu.
Materi pemilu dia bahwa saya.
Berhasil memaksa Tiongkok.
Membeli 200 miliar.
US dollar lebih banyak.
Dari Amerika Serikat.
Itu yang dijual oleh dia.
Baik, dan nantinya juga akan semakin.
Niscaya begitu ya bahwa.
Terjadi. Nah, kemudian.
Langkah apa yang harus dilakukan oleh
Kita, negara-negara yang sebetulnya.
Memiliki surplus dagang juga ke Amerika Serikat.
Dan juga Tiongkok.
Saya pikir yang pertama tentunya.
Kita harus terus melihat.
Dan juga tentunya harus melihat.
Kemungkinan-kemungkinan yang akan.
Dilakukan oleh Amerika Serikat.
Seperti tadi saya katakan, jangan jangan.
Nanti Amerika Serikat mengambil.
Langkah yang sama untuk negara-negara yang lain ini.
Termasuk ke Indonesia.
Yang bisa kita lakukan juga adalah.
Mendukung upaya untuk.
Perbaikan dari sistem.
Perdagangan Global ke WTO.
Lagi. Jadi WTO ini.
Dihidupkan lagi lah.
Dipercaya lagi walaupun mungkin.
Oke, jadi benar-benar harus mengikuti aturan yang sebetulnya.
Sudah tertuang begitu disepakati oleh negara-negara.
Besar lain yaitu di WTO.
Baik, Bang Yose Rizal Damuri.
Kepala Departemen Ekonomi CSIS. Terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami paling tidak untuk.
Sementara kesepakatan dagang fase pertama ini.
Benar-benar memberikan angin segar kepada pasar.
Keuangan Indonesia dan juga Asia.
Mengurangi ketidakpastian dan juga.
Dagang antara kedua negara. Pak Zain, terima kasih.
Bang Jose Rizal Damuri sudah bergabung bersama kami.
Dan usai jeda kami akan kembali dengan.
Beragam informasi menarik lainnya, tetaplah di.